Lara, mulai sekarang.
Kamu gak usah sok baik-baikin Eyang Uyut.
Karena kamu gak pernah dapat apa-apa.
Semuanya akan jadi milik Sita, paham kamu?
Semuanya milik Sita.
Sita adanya Lara.
Caranya bikin mereka menderita.
Biarin aja Dewi hidup.
Bahwa Dewi pura-pura mati.
Untuk mengambil hati Mama.
Supaya Mama jadi kasihan?
Terus menerima lagi Andri dan Tanti di rumah ini.
Tujuan mereka untuk merebut harta warisan Mama.

mereka berharta warisan mama
pasti mama kesel banget
Ma?
Ma? Ma?
Mah, surat wasiatnya?
Masih atas nama Sita, Ma?
Mama belum ganti.
Mama belum memutuskan.
Mama masih sangat ragu sekali.
Untuk merubah nama yang ada di dalam surat wasiat itu.
Ma, Sita itu bukan cicit Mama.
Mama kan tahu itu.
Apa sih yang Mama pikirin lagi?
Apalagi Andre dan Tanti itu udah nipu Mama.
Mama masih bela mereka, Ma.
Aku nggak bisa terus-terusan diperlakukan seperti ini sama Mama.
Mama harus ganti nama Sita ini dengan nama Lara atau Satria.
Kamu jangan perintah-perintah Mama.
Harta-harta Mama, terserah Mama mau kasih siapa. Ma.
Lara itu cicit kandung Mama.
Mama kan tahu.
Karena dia idiot, Mama merasa Mama nggak pantas untuk mewarisi dia. Iya, Ma?
Itu tidak ada hubungannya sama sekali, Indi.
Kamu tahu kan kalau Mama sangat sayang sama Lara.
Kamu nggak usah ngotot-ngotot begitu.
Mama akan pikirkan semuanya.
Tapi Mama nggak mau diburu-buru.
Mama gak mau salah langkah.
Mulai sekarang.
Semua percuma, percuma. Nggak pernah dapat apa-apa.
Semuanya akan jadi milik Sita, paham kamu?
Semuanya milik Sita.
Hore! Lara senang, pasti Sita bahagia.
Soalnya kan Sita adanya Lara.
Iya, Lara senang.
Diam, diam.
Kamu gak cuma idiot aja, tapi super tolol.
Idiot, idiot dan tolol.
Indri, jaga mulut kamu. Dia itu anak kecil. Sikap kamu keterlaluan.
Nggak usah dengerin omongannya Oma Indi. Nggak usah. Ya.
Itu akibat perbuatan kamu.
Lihat, kamu lihat.
Lihat!
Orang nggak punya perasaan. Cucunya sendiri diperlakukan seperti itu.
Kamu akan menyesal. Kamu akan
Dapat pembalasan. Terkutuk kamu.
Kamu suruh aku nunggu berapa lama lagi sih?
Iya, Andre. Aku bikin supaya suasananya menunjang.
Menunjang? Menunjang apa? Maksudnya apa?
Aku ingin kita memperbarui ikrar cinta kita, Andre.
Dre, aku nggak ingin kejadian seperti kemarin terulang lagi.
Kalau kamu punya masalah, seberat apa pun masalahnya, kamu cerita sama aku.
Biarpun masalah itu akan bikin aku susah, tapi kamu harus cerita.
Dre, aku ingin kita susah senang bersama.
Dan kita harus berjanji kita nggak akan saling meninggalkan.
aku akan menjadi penjaga buat keluarga kita
Dan aku mau menjadi orang yang dibanggakan oleh kamu dan juga Sita.
Udah gak ada gunanya lagi gue tinggal di sini.
Mendingan gue pulang kampung aja kali ya.
Siapa tahu aja gue hidup di sana lebih tenang.
Lebih punya arti.
Semua orang gue udah pada lupa sama gue.
Gue mau mastiin kalau dia baik-baik aja.
Nenek nakal. Nenek nakal.
Anak baik.
Om obatin ya pipinya biar nggak sakit lagi ya.
Biar sakitnya pindah ke Oma Indi, ya.
Mau ikut Om Gustaf aja. Lara mau ikut sama Om.
Sampai jumpa lagi.